Bank Indonesia juga menurunkan proyeksi pertumbuhan ekonomi tahun depan.
Dilansir cnnindonesia.com, faktor utama penurunan proyeksi pertumbuhan ekonomi.
Adalah kondisi ekonomi global yang semakin memburuk.
Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo menyatakan.
Selain itu, pertumbuhan kredit dalam negeri diproyeksikan baru akan menanjak pada kuartal 2 2019.
Yang menandakan lemahnya pertumbuhan kredit akan berlangsung cukup panjang.